Tak selamanya membeli makan dengan cara dibungkus membuat Anda aman dari resiko terinfeksi.
COVID-19. Di Yogyakarta, seorang pembeli soto Lamongan di Umbulharjo terkonfirmasi positif COVID-19 meski
Saat membeli sudah mengenakan masker. Kejadian ini merupakan bagian dari satu klaster baru.
Di Kota Yogyakarta dan masih terus dilacak. Hingga Rabu 9 September, jumlah total positif
COVID-19 di klaster Soto Lamongan Yogyakarta mencapai 22 orang yang terdiri dari penjual dan
Keluarganya, serta para pembeli. Gugus Tugas COVID-19 Kota Yogyakarta menemukan fenomena penularan.
COVID-19 lewat transmisi keluarga dan kantor. Hal ini diduga terjadi karena masyarakat tidak
Taat protokol kesehatan saat di rumah dan kantor. Ketika.

kembali ke rumah kita bisa mengelola kembali ke rumah kita bisa mengelola kembali ke rumah kita bisa
Begitu kita di dalam kantor, kita berada di dalam rumah, itu protokol COVID-nya nampaknya sudah.
Mulai kurang diterapkan dengan ketat. Setidaknya sudah ada 27 keluarga di Kota Yogyakarta yang
Mengalami transmisi ini, serta ada 7 kasus positif COVID-19 yang didapat dari perkantoran.
Transmisi lokal klaster rumah tangga.
Dan kegiatan adat diduga memicu kenaikan ini. Data dari Satgas Percepatan Penanganan
COVID-19 Provinsi Bali, pertambahan kasus positif melebihi 100 orang per hari. Masyarakat sekarang sudah hidupnya sudah normal sekali.
Apalagi yang muda-muda yang dari lama sudah tidak bisa berpergian, jalan-jalan, dan kita.
Juga mereka untuk traveling di domestik. Mereka tidak sadar sesungguhnya mereka sedang bawa oleh-oleh untuk orang tuanya, untuk
Nenek, untuk kakeknya. Sehingga terjadilah klaster-klaster rumah tangga.

Pemprov Bali kini bersiap-siap menambah fasilitas kesehatan dan bekerja sama dengan
Rumah sakit swasta dan hotel yang akan menjadi alternatif. Tim Liputan CNN Indonesia.